Ya, malam pergantian tahun baru identik dengan warga yang keluar rumah berkerumun hingga detik-detik pergantian tahun.
Namun kali ini pemerintah membatasi hal-hal tersebut dan kepolisian menjadi salah satu unsur yang bertanggung jawab memastikan aturan yang dikeluarkan pemerintah ini benar-benar dilaksanakan oleh warga.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana kemudian skenario dan strategi Polda Metro Jaya, terutama Direktorat Lalu Lintas.
Saya sudah terhubung dengan Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Selamat sore Pak Sambodo.
selamat sore pak
Selamat sore, Mas.
Ya, dengan Ferdi, Pak Sambodo, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Ada kemudian skenario crowd free night. Ini bedanya apa, Pak, dengan pembatasan yang sudah diterapkan selama ini?
Jadi artinya kalau bicara car free night maka semua jenis.
Maka semua jenis pengendara, baik pengendara mobil, sepeda motor, pejalan kaki, sepeda itu tidak boleh melintas.
Jadi kalau selama ini misalnya Car Free Day atau Car Free Night itu hanya mobil saja.
Nah, kalau Crowd Free Night semuanya.
Jadi diharapkan betul-betul 11 kawasan itu nanti akan sepi dan tidak bisa dilewati oleh siapa pun.
Apakah kemudian ada sign atau
Simbol-simbol tertentu dalam Crowd Free Night ini, Pak?
Ya, di setiap kawasan yang kita tutup tentu ada rambunya, ada pelangnya, ada petugas yang akan berjaga.
Cukup banyak nanti petugas saya libatkan dalam pengamanan 11 kawasan tersebut.
Oke, boleh dikonfirmasi lagi Pak Sambodo, titiknya di mana saja Pak untuk 11 kawasan ini di jalan-jalan utama tentu saja ya.
Kemudian yang keempat, kawasan Jalan Gunawarman, Senopati, SCBD, Suryo.
Kemudian kawasan Kemang.
Kemudian kawasan Monas, Medan Merdeka Barat, Medan Merdeka Utara, Timur, dan Selatan.
Kemudian kawasan Banjir Kanal Timur di Jakarta Timur, sepanjang jalan Banjir Kanal Timur.
Kemudian kawasan Kota Tua, kawasan Jalan Kemayoran, dan kawasan Pantai Indah Kapuk 2.
Serta yang terakhir adalah kawasan Danau Sunter.
Artinya kemudian kawasan-kawasan ini akan dikunci begitu ya Pak ya?
Tidak boleh dimasuki oleh rombongan warga, apa pun itu bentuk perayaan atau kegiatannya, ini tidak boleh melintas di kawasan tersebut.
Termasuk juga pelaku pelaku usaha begitu yang mungkin tidak tahu soal ini?
Kita ya dikecualikan hanya 4.
Pertama adalah penghuni.
Penghuni itu artinya penghuni perumahan atau penghuni apartemen ya di kawasan yang kita tutup.
Yang kedua adalah penghuni hotel.
Kemudian yang ketiga adalah petugas yang sedang bertugas pada pengamanan malam tahun baru.
TNI, Polri, Satpol PP, Dinas Perhubungan, Kesehatan dan sebagainya.
Yang keempat adalah.
Darurat, ambulan, pemadam kebakaran, maupun masyarakat yang sedang membawa orang sakit.
Pak Sambodo, kalau kemudian di sejumlah titik giat seperti ini ada juga disediakan checkpoint begitu ya.
Atau juga posko-posko untuk melakukan pengawasan ataupun juga screening bahkan vaksinasi di tempat.
Apakah di skenario crowd free.
Ini juga akan berlaku kegiatan tersebut?
Jadi yang disebutkan tadi ada vaksinasi dan sebagainya itu ada di pos PAM dan pos pelayanan.
Yang kita tempatkan di mal-mal, di stasiun, di bandara dan sebagainya.
Tetapi pada khusus pada perayaan malam tahun baru malam ini dan besok, itu kita hanya berjaga di mulut-mulut kawasan.
Setiap ada yang masuk, kita akan putar balikkan.
Ada yang mencoba masuk, kita putar balikkan.
Kemudian ada tim yang nanti akan menyusuri.
Jadi misalnya kawasan Gunawarman nih.
Jam 10 kita tutup sampai Senopati.
Nah, nanti akan ada tim yang menyusuri satu persatu.
Kafe, restoran untuk memastikan bahwa pukul 22.30 atau setidaknya pukul 23.
dan semua peserta
Semua.
dan semua peserta
dan semua peserta
dan semua peserta
Tutup.
Dan semua.
Pesertanya, pengunjungnya sudah meninggalkan lokasi.
Oke, ini berarti kalau kemudian ada yang melanggar ada sanksi tegas, Pak?
Untuk yang mencoba masuk, kita putar balik saja.
Kemudian untuk yang pengusaha restoran kita himbau untuk dia tutup pada pukul.

Mungkin akan diberikan kalau memang restoran tersebut atau ada tempat karaoke, ada.
Ada diskotik yang secara sembunyi-sembunyi mencoba buka untuk merayakan malam pergantian tahun.
Itu pasti akan kita tindak tegas.
Sanksinya apa?
Pak?
Ada tergantung pelanggarannya, ada pergub, ada perda, ada mungkin sanksi pidana.
Kita lihat sejauh mana nanti pelanggarannya.
Oke, kita juga memastikan komitmen itu.
Terakhir Pak Sambodo, apa himbauan Pak untuk warga yang kemudian perlu memperhatikan
Aturan ini.
Karena memang masih banyak juga yang belum tahu tentang skema ini.
Saya pikir semua masyarakat Jakarta sudah tahu ya.
Karena ini kan sudah kita sosialisasikan dari kemarin.
Dan ini kan sudah bukan yang pertama, ini kan sudah yang kedua kalinya kita laksanakan.
Sama seperti malah pergantian tahun dari 2020 ke 2021.
Dan sekarang kita ulangi dari 2021 ke 2024.
Jadi himbauannya adalah silakan laksanakan, merayakan malam pergantian tahun di rumah saja.
Bersama keluarga terdekat.
Tidak melakukan kegiatan-kegiatan yang dapat menimbulkan kerumunan.
Tidak melaksanakan pesta kembang api.
Tidak mengundang apa misalnya band dan sebagainya.
Yang nanti akan menimbulkan kerumunan.
Karena kita tidak tahu siapa yang datang ke acara tersebut.
Apakah dia sehat atau membawa virus.
Kita tidak tahu.
Mari kita sama-sama jaga situasi COVID yang sudah cukup baik ini.
Apalagi saat ini Omicron sudah masuk ke Indonesia dan sudah terjadi transmisi lokal dari warga Jakarta ke warga Jakarta.
Bukan transmisi dari luar negeri, tapi sudah transmisi lokal.
Dan Omicron ini kan perkembangannya sangat cepat dan mudah sekali menular.
Mudah-mudahan semua bisa terjaga dengan baik.
Perayaan malam tahun baru bisa aman, tertib, dan lancar.
Dan yang penting adalah Jakarta sehat dan Jakarta aman.
Imbauannya sudah jelas.
Sanksinya juga cukup tegas.
Kita nanti pastikan bahwa semuanya berjalan dengan apa yang sudah ditetapkan sesuai skenario yang berlaku oleh petugas kepolisian tentunya.
Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo Dirlantas Polda Metro Jaya sudah bergabung dengan kita di CNN Indonesia Newsroom sore ini.